Seperti apa kemeriahan acara 17-an di Surabaya dan Ubud, Bali?
Kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Ghea Klarissa.
Dan juga koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata.
Saya ingin menyapa terlebih dahulu Ghea Klarissa yang sudah di Surabaya.
Selamat siang, Ghea, bagaimana kemeriahan fashion show di sana?
Baik, selamat siang Maggie dan juga Yuda.
Bisa saya ceritakan di sini sangat meriah sekali perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Saat ini saya berada di Gria Wreda Jambangan dari UPTD Pemerintah Kota Surabaya.
Tadi sekitar pukul 10 ini diadakan peragaan busana atau fashion show.
Ini ala-ala Citayam Fashion Week ya, Yuda dan juga Maggie.
Jadi para lansia di sini mengenakan kostum dengan tema kemerdekaan.
Kemudian mereka berlenggak lenggok ala model profesional dengan adanya red carpet.
Nah, di belakang saya ini memang sedang diadakan basar juga.
Di mana dari 180 warga lansia di sini terlibat berbagai rangkaian atau lomba-lomba.
Yang diadakan dalam rangka memperingati Hari Kemerdekaan.
Tadi sudah diikuti beberapa lomba.
Sebelumnya juga sebelum tanggal 17 ini juga beberapa lomba atau aktivitas jelang kemerdekaan ini dilakukan.
Dan saat ini juga akan diberikan penyerahan hadiah dari perlombaan yang tadi dilakukan.
Dan juga tadi selain ada perlombaan, ini tentu perayaan yang berbeda dari tempat-tempat lain.
Mungkin seperti itu bisa saya ceritakan.
Karena tadi pagi ini diadakan juga upacara bendera yang baik peserta dan juga petugasnya ini merupakan warga lansia.
Dan petugas dari UPTD Griya Wreda Jambangan Kota Surabaya ini sendiri.
Nah, di belakang saya ini adalah tadi peserta dari lomba fashion show begitu ya.
Tadi bagaimana perasaannya Ibu-ibu? Senang?
Dan mereka menyatakan bahwa ini merupakan kesempatan yang luar biasa dan sangat disayangkan jika untuk dilewati.
Di sebelah saya ini sudah disediakan hadiah-hadiah yang sebentar lagi akan diumumkan siapa pemenangnya.
Seperti yang tadi saya ceritakan, Maggie dan juga Yuda, bahwa dalam rangkaian menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Ini di Griya Wreda Jambangan Surabaya ini melakukan berbagai macam aktivitas lomba.
Ada lomba nyanyi dan joget.
Kemudian juga ada lomba makan kerupuk.
Dan juga ada lomba kelereng.
Banyak sekali dan itu animo dari warga lansia begitu tinggi sekali.
Tentu berbeda dengan perayaan-perayaan pada umumnya di sini.
Memang namun saya bisa merasakan begitu animo dari warga lansia ini begitu tinggi dalam mengikuti setiap kegiatan yang diadakan.
Maggie dan Yuda.
Iya, kalau tadi Anda katakan para warga di sana masih tetap bersemangat.
Tapi sebagai manula mereka pasti punya keterbatasan energi ya fisiknya.
Kira-kira kalau Anda melihat lomba apa saja yang paling disukai dan keunikannya seperti apa?
Apakah masih ada lomba karung, kemudian lomba-lomba apa namanya?
Makan kerupuk seperti itu.
Mungkin Ghea bisa sedikit kasih bocoran sebelum saya beralih ke Nyoman di Bali.
Baik, sebelum tanggal 17 Agustus ini memang masih ada beberapa rangkaian lomba yang diikuti. Nah, dari rangkaian tersebut ini ada lomba yang cukup menarik perhatian di Griya Wreda Jambangan Surabaya itu yaitu
Dengan sangat sukacita seperti itu.
Dan ini sudah mulai pembagian hadiah lomba lomba, ini ada lomba balon seperti itu.
Ini juga menjadi salah satu perlombaan yang sangat menarik.
Karena mereka merasa dengan adanya banyak kegiatan.
Tentunya membuat mereka semakin bersemangat dan berjiwa muda.
Dan khususnya untuk kemerdekaan ini sendiri, mereka memperingati dengan sukacita.
Sehingga dengan semangat kemerdekaan ini sendiri.
Mereka bisa menjadi dengan lansia yang lebih semangat lagi.
Ya, tentunya ini perlombaannya sangat bermakna juga untuk para lansia di sana.
Bagaimana dengan pesan-pesan dari keluarga yang juga sudah menghadiri acara ini?
Ya, Ghea sepertinya masih bisa mendengarkan suara kami di studio.
Iya, sayang sekali Gea tidak bisa mendengar suara kami dengan
Baik, terima kasih Gia dan tim liputan Surabaya.
Kita beralih ke Bali, sudah ada Beli Nyoman.
Bli Nyoman, menarik sekali nih Bli Nyoman.
Kayaknya berada di salah satu kawasan objek wisata di Bali.
Mungkin bisa ceritakan di kawasan mana nih Beli Nyoman, di Ubud ya tadi ya.
Dan bajunya ini beli sangat menarik.
Mungkin bisa sedikit ceritakan pakaiannya ini apa?
Kemudian juga event kali ini yang akan Beli ceritakan apa nih?
Silakan dengan laporan Anda, Bli Nyoman.
Iya, Maggie dan Yuda.
Saat ini saya memang berada di kawasan Ubud, pusatnya turis di daerah Gianyar.
Artinya tadi pagi sekitar pukul 10 waktu Indonesia Tengah.
Ada parade yang melintasi Puri Ubud.
Kemudian menuju ke lapangan Astina yang ada di Ubud ini.
Parade ini sangat menarik sekali memang dalam rangkaian hari peringatan.
Hari ulang tahun kemerdekaan ke-77 yang diadakan oleh Yayasan Puri Kauhan Ubud.
Dengan melibatkan seluruh aktivitas anak muda yang ada di Ubud.
Salah satunya adalah mereka yang tergabung dalam Seke Teruna Teruni.
Atau kaula muda yang memang ada di Banjar.
Kemudian mereka bersama dengan
Para seniman termasuk juga mahasiswa KKN yang lagi ber-KKN di desa.
Ataupun di Kelurahan Ubud.
Juga diajak untuk melakukan parade yang dilakukan dari Campuhan.
Kemudian menuju ke Catus Pate yang ada di depan Puri Ubud.
Kemudian mereka bergerak menuju ke lapangan Astina.
Tempat mereka berkumpul.
Kemudian melakukan selebrasi dengan melakukan ataupun mendengarkan lagu-lagu kemerdekaan.
Yang dibawakan oleh salah satu band yang memang legend.
Di Bali.
Kemudian ada juga penyerahan.
Semacam penghargaan kepada salah satu.
Veteran tertua yang masih hidup di Ubud ini.
Yang merupakan dari Puri Kauhan.
Kalau saya bisa gambarkan Yuda dan Maggie.
Tadi siang memang banyak sekali wisatawan asing.
Terutama mereka mengabadikan parade ini.
Yang dimulai pada pukul 10.
Jadi mereka tidak hanya menonton kemudian mengabadikan.
Namun juga mereka memperdengarkan yel-yel yang disampaikan oleh pembawa acara.
Dan kemudian diikuti dengan teriakan merdeka merdeka yang sebelumnya sudah disampaikan bahwa.
Di hari ini adalah hari peringatan kemerdekaan Indonesia yang ke-70.
Sehingga mereka yang sebelumnya tidak paham kenapa ada kemudian jalan Parade Seni.
Kemudian mereka menyatakan bahwa hari inilah dinyatakan ataupun diperingati.
Sebagai hari kemerdekaan yang ke-70.
Dan diperingati di pusat pusat turis yang ada di Ubud di Kabupaten Gianyar ini.
Sementara di pagi hari memang Yuda dan Maggie juga dilakukan upacara.
Tidak hanya di kantor-kantor instansi.
Namun juga di perusahaan-perusahaan.
Dan tadi pagi saya sempat melakukan ataupun meliput di wilayah.
Ataupun di salah satu objek wisata satwa yang ada di Desa Seronggo di Kabupaten Gianyar.
Yang di sana setelah 2 tahun lalu tidak diadakan upacara secara resmi.
Hanya menaikkan bendera saja.
Dan hari ini ataupun tadi pagi sudah dilakukan lagi upacara pengibaran bendera merah putih.
Yang dengan selalu dengan adanya partisipasi dari beberapa satwa yang ada di Taman Konservasi.
Ataupun obyek wisata satwa yang ada di Kabupaten Gianyar ini.
Jadi ada 4 tadi pagi gajah Sumatera.
Yang mengikuti upacara, artinya ketika dilakukan penghormatan.
Mereka pun diberi kode oleh para pawang untuk melakukan hormat bendera merah putih.
Kemudian mereka pun walaupun mereka binatang.
Mereka juga mau mengikuti instruksi yang diberikan oleh pawang.
Dan kalau kita lihat memang namanya juga binatang.
Di saat hormat bendera mereka juga menyempatkan untuk memakan makanan yang disediakan oleh para pawang di tempat itu.
Namun upacara tetap berlangsung dengan hikmat.
Artinya pasca pandemi COVID-19 sudah dimulai dengan melakukan upacara dengan melibatkan banyak orang.
Namun untuk di Provinsi Bali, saya dapat informasi bahwa tidak seluruh pasukan disiapkan untuk tahun ini.
Artinya hanya pasukan pengibar bendera pasukan 8 dan 17 saja yang dipersiapkan.
Hanya yang pasukan 45 orang tidak dipersiapkan untuk tahun ini karena alasannya adalah karena keterbatasan anggaran.
Termasuk juga masihnya ada pandemi COVID-19 di Pulau Bali.
Sedikit memberi gambaran Yuda dan Maggie.
Saya mengenakan pakaian adat Bali Madya yang memang biasanya dipergunakan ketika kita melakukan
Ataupun umat Hindu termasuk juga warga yang ada di Bali melakukan resepsi pernikahan.
Termasuk juga menengok orang yang melakukan potong gigi.
dan pakaian adat madia ini memang tidak seperti pakaian adat agung yang lain
Dia ini memang tidak seperti pakaian adat agung yang
Di bagian kepala lebih menggunakan gelung yang dengan warna emas-emas.
Kemudian dengan pakaian yang lebih kain yang lebih panjang.
Kemudian dengan menggunakan saput bawah yang dikombinasi dengan warna-warna perak maupun emas.
Kemudian pakaian adat Madya ini memang digunakan oleh masyarakat untuk kegiatan-kegiatan yang lebih.
Artinya lebih resmi, artinya ketika mereka melakukan kunjungan di rumah.
Di tempat orang perkawinan ataupun pernikahan, kemudian di tempat-tempat upacara potong gigi.
Termasuk juga upacara manusianya yang ada di Bali ini.
Di samping itu memang pakaian ini juga digunakan untuk kegiatan-kegiatan resmi baik.
Baik upacara maupun kegiatan-kegiatan lain yang memang menggunakan pakaian adat Bali.
Kemudian Yudi dan Maggie, kalau kita lihat di Bali memang sangat unik. Artinya di setiap hari Kamis,
Instansi pemerintah maupun swasta diwajibkan untuk mengenakan pakaian ini selama mereka berada di kantor.
Sehingga tidak hanya ekonomi yang meningkat dengan masih banyaknya orang membuat ataupun membuat kain endek.
Termasuk juga tetap melestarikan budaya, terutama dari segi pakaian yang dimiliki oleh wilayah ataupun tradisi di Bali yang ada.
Dan tetap akan dibudayakan ataupun dikembangkan, dilestarikan selanjutnya untuk di masa depan.
Sehingga tidak hanya para pegawai maupun para ASN yang menggunakan setiap hari Kamis.
Namun juga anak-anak sekolah baik dari tingkat SD maupun tingkat SLTA di setiap hari Kamis menggunakan pakaian adat Bali Madya.
Yang tidak terlalu ribet untuk digunakan.
Kalau dibandingkan dengan menggunakan pakaian payas agung maupun pakaian dengan adat agung yang memang agak ribet.
Dan tentunya agak membuat gerah dalam.

Terima kasih rekan-rekan dan selamat bertugas kembali. Tetap semangat.
Terima kasih sangat.